Jangan tangkap penyu itu, jangan, Bimo. Bimo. Mana penyu Bim? Aku juga belum ketemu. Boni, jangan, Bimo. Boni, jangan. Mana penyunya, Bim? Bon. Hore, kita teh dapat anak penyu lagi. Iya, kita teh dapat penyu ini lagi. Nah, terus teh anak penyu ini.
Sama imutnya kan kayak aku. Ya kan teman-teman? Alamak, GR kali kau, Sep.
Gimana kalau kita pelihara saja nih penyu ini? Ah, iya, kita pelihara aja penyu-penyu ini. Siapa tahu teh.
Penyu ini bisa sampai gede dan bisa sampai bertelur. Ya kan, teman-teman? Hanya betul juga itu, Jang.
Kita bisa memelihara si Asep. Salah. Salah, maksudnya anak penyu ini. Kita bisa memelihara ini.
Masa teh Asep disamain sama penyu ini? Asep kan lebih ganteng daripada penyu ini. Alamak.
GR aja kau, Sep.
Kalian nih gimana? Penyu-penyu ini udah hampir punah. Kita harus mengembalikan mereka ke habitatnya.
Jang, jangan lepasin penyu ini. Kita teh jarang nemu-nemuin ini.
Ah, karma itu sih. Oh.
Buka pintu, buka pintu, ada anjing gonggong beta e.
Ya yang uwis beta pulangi.
Wah, apaan nih?
Wah, apa nih?
Hahaha.
bima jangan tangkap penyuh itu
Lari.
Mana penyunya? Bima, jangan.
Penyu itu jangan, Bimo.
Belum ketemu.
Tunggu! Eh, tunggu!
Ini Bang Hendrik. Ke mana sih anak-anak?
Ada tadi di pantai sana lagi main-main.
Biar nanti juga dia.
Pak.
Aduh.
betta bang hendrik
Itu beta Bang Hendrik.
Makanya sudah tua sok bercanda sama anak-anak, eh.
Tadi beta mau menjala ikang.
Beta pikir beta dapat ikan yang sangat besar.
Eh, tiba-tiba jala beta ketarik ke pulau hantu.
Terus beta panik.
Beta kehilangan keseimbangan dan terjatuh ke dalam laut.
Tiba-tiba beta melihat ke arah pulau hantu.
Ada kapal bajak laut di Pulau Hantu.
Aku nggak percaya.
Lagian ngapain kamu datang ke tempat serem-serem begitu?
Hendrik, kamu itu masih beruntung bisa balik ke sini lagi.
Aku juga punya pengalaman serem.
Waktu itu aku datang ke Pulau Hantu bersama 4 orang temanku.
Tanpa suara, tanpa gerakan, tanpa ribut-ribut.
Tiba-tiba temenku hilang lenyap.
Kalau begitu, beta pamit pulang dulu, Pak Mayor.
Ayo kita ke Pulau Hantu menangkap penyu mas. Ayo.
Ayo terus, ayo.
Бас. Ternyata.
Serem banget nih.
Loh, itu kan perahunya si Bimo.
Si Boni.
Loh, kok pada berhenti toh?

Beta takut.